Aksi penembakan terhadap seorang wanita terjadi di depan salah satu hotel di Pekanbaru Riau, Sabtu dini hari.
Korban RO yang hendak pergi menggunakan taksi online.
Menderita luka tembak di bagian pelipis setelah taksi online yang ia tumpangi ditembak oleh seorang polisi.
Dari keterangan saksi, sebelumnya pelaku penembakan dan korban terlibat pertengkaran.
Usai kejadian, korban langsung dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Sementara pelaku yang berpangkat Brigadir 2 dan bertugas di Polresta Padang Panjang, Sumatera Barat.
Ditahan di Mapolda Riau untuk dilakukan pemeriksaan.
Bersangkutan ini berdinas di Polres Padang Panjang, Polda Sumatera Barat.
Kejadian hari Sabtu, tanggal 13 Maret.
Sekitar pukul 3 lewat 20 WIB dini hari.
Polisi masih mendalami motif aksi penembakan yang dilakukan pelaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.